Udah aku bilang dia nggak boleh jadi menikah dengan perempuan kampung itu.
Dia sudah merusak semua rencanaku.
Aku tidak akan melupakan begitu saja.
Aku bersumpah, mereka berdua pasti akan mendapatkan pembalasannya.
Gua dengar si Aditya mau nikah sama adek lo.
Bang, tapi itu nggak benar-benar terjadi kan, Bang?
Maksud Ardi, Bang.
Apa yang mesti kita lakukan untuk menyingkirkan Aditya, Bang?
Lu tahu nggak?
Cerita tentang harimau mau menangkap mangsanya.
Lu bodoh sih lu, banyakan minum.
Bang bisa aja.
Kalau harimau itu mau menangkap mangsanya.
Dia akan berusaha sekuat mungkin.
Dan memakai trik-trik yang sangat jitu.
Dan kalau perlu, dia bergabung dengan mangsanya itu.
Kalau ada kesempatan.
Dia terkam mangsanya itu dari belakang.
Lu ngerti kagak?
Lu harus berusaha seakrab mungkin sama si Aditya.
Harus masuk ke kehidupan si Aditya.
Jangan sampai si Aditya curiga sama lo.
Dan kalau si Aditya tidak curiga sama lu, Di.
Baru lu bertindak.
Terkam dia dari belakang.
Sekarang Ardi baru ngerti, Bang.
Mesti menjauhkan Saskia sama Aditya.
Bener-bener akrab kan?
Iya, pinter.
Minum deh, minum.
Kamu lagi mikirin apa?
2 hari yang lalu.
Aku masih belum tahu apakah kita bisa hidup bersama.
Aku bersyukur semuanya udah jelas.
Kita akan segera bertunangan.
Semua ini bertepatan dengan datangnya bulan Ramadan.
Aku mau membelikan kamu sebuah cincin yang sangat indah.
Aku mau beli itu di Jakarta.
Kamu mau ke Jakarta?
Saya gak mau kamu pergi.
Bukan aku yang pergi.
Minta dibelikan oleh om dan tante.
Apa kamu udah.
Ngasih tahu om dan tante kamu tentang rencana pertunangan kita?
Lalu tiba-tiba telepon terputus sebelum pembicaraan.
Sampai ke situ.
Tapi aku yakin pasti mereka senang mendengarnya.
Mereka mau menerima saya?
Mau menerima kamu.
Kalau enggak gimana?
Aku nggak peduli.
Apa pun dan siapa pun di dunia ini akan aku tinggalkan demi kamu.
Kami sedang membicarakan tentang rencana pertunangan kami, Bu.
Aditya ingin membelikan saya cincin dari Jakarta.
Yang nantinya akan dibawa sama om dan tantenya Aditya, Bu.
Om dan Tante Aditya kapan mau ke sini?
Mereka belum.
Belum saya kasih tahu dan.
Saya rasa sih lebih baik kita bicarakan dulu tanggal pertunangannya.
Setelah jelas, baru saya kasih tahu mereka.
Ibu bisa coba bantu untuk.
Tanyakan kepada Pak Ustadz.
Kapan sebaiknya waktu untuk.
Kalau semuanya sudah jelas, baru saya akan beritahu om dan tante saya.
Jadi benar dia mencintai gadis desa itu?
Ya, aku dengar sih begitu.
Apa dong yang kita lakukan sekarang?
Biarkan dia pergi.
Mana aku tahu, Ma. Orang
Kota suka sama orang desa.

yang harus ia
Mendapatkan semua hartanya.
Iya, tadinya juga papa berpikir begitu, mah.
Itu sebabnya dia Papa kirim ke desa.
Sambil menunggu keponakan kamu pulang dari Amerika.
Ya itu dia, kalau dia jadi menikah.
Kita nggak bakalan bisa mendapatkan semua hartanya.
Kita nggak bakal dapat apa-apa, Pa.
Anak setan itu telepon.
Tanyain tentang gadis itu.
Siapa dia dan apa latar belakang dia.
Om, ini Adit. Aditya.
Maaf, waktu tadi keputus ya.
Dit.
kamu benar benar suka adik
kamu benar benar suka adik
Lagi jatuh cinta.
Saya sangat mencintai gadis itu, Om.
Terus, Ded, namanya siapa, Ded?

Gia. Oh, nama yang sangat indah sekali, Dit.
Dan dia juga seorang gadis yang sangat cantik.
Cantik, Om.
Kelihatannya kamu benar-benar lagi kasmaran.
Dit.
Ya, bisa dibilang begitu, Om.
Sekarang saya sedang benar-benar dimabuk cinta.
Sebentar lagi kami akan menikah.
Kami sudah merencanakannya, Om.
Dan dalam minggu ini kami akan bertunangan.
Kami mengharapkan agar.

Om sama tante pasti datang.
Tante kan lagi sholat.
Tante sekarang setiap saat sholat selalu ngedoain kamu.
Kedengarannya Om senang sekali.
Kamu matiin sih? Hah?
Kamu lupa ini rumah siapa?
Pokoknya dia nggak boleh jadi menikah.
Udah aku bilang dia nggak boleh jadi menikah dengan perempuan kampung itu.
Dia sudah merusak semua rencanaku.
Iya, tapi bagaimana caranya?
Suruh dia balik ke Jakarta dan jangan dia balik ke kampung lagi.
Iya, itu aku tahu.
Tapi bagaimana caranya untuk membujuk dia supaya dia bisa pulang?
kamu memang benar benar terkehilang
Kamu memang benar-benar gila.